Presiden Joko Widodo mengimbau pemudik termasuk ASN, TNI, dan Polri.
Serta pegawai BUMN dan pegawai swasta agar menunda jadwal kembali dari kampung halaman.
Selaras dengan imbauan pemerintah, PT Kereta Api Indonesia Daop 1 yang melayani Stasiun Pasar Senen dan Stasiun Gambir.
Sejak jauh hari sudah menyiapkan layanan arus balik hingga 10 hari setelah Lebaran 2022.
Persiapan tersebut meliputi penambahan tempat duduk di area stasiun.
Pengerahan customer service mobile untuk membantu alur keluar masuk penumpang.
Dan layanan keamanan serta area parkir juga kerjasama dengan rumah sakit terdekat. Jadi sebenarnya yang kita siapkan itu sudah jauh, prediksinya itu sudah memang jauh lebih panjang ya. Sejak awal kita sudah menetapkan.
Kita lakukan baik itu pemberangkatan KA-KA tambahan ataupun penambahan petugas dan sejumlah fasilitas lainnya itu dilakukan sampai dengan H+10 atau tanggal 3 Mei.
Artinya kalau kita bicara mengenai di atas tanggal 25, 26, ya itu masih tersedia ya.
Jumlah pemudik yang menggunakan kereta api di wilayah Daop 4 Semarang naik 16% dibanding tahun lalu.
Namun jumlah tersebut masih di bawah jumlah penumpang kereta api pada momen yang sama sebelum terjadi pandemi COVID-19.
Selama masa angkutan Lebaran, 93 kereta penumpang dan 8 kereta barang dioperasikan di wilayah Daop 4.
Menurut manajer Humas PT KAI Daop 4 Semarang, Ixvan Henry Witoko,
Jumlah sementara penumpang pada masa angkutan Lebaran tahun ini sudah naik 16% dibanding tahun lalu.
Selama periode 12 sampai 24 April, total penumpang di Daop 4 490 ribu orang.
Namun dibanding sebelum pandemi COVID-19, angka ini baru mencapai 80%.
Dibandingkan dengan tahun lalu 2022.
Itu secara umum ada kenaikan.
Kalau kemarin itu ada sekitar sampai 16%, Mas.
Tapi kalau dibandingkan dengan 2000.
Agar apple to apple, 2019 itu kan belum adanya COVID.
Itu ketercapaian kemarin bisa sampai 80-an persen.
Sementara itu, puncak arus balik di Daop 4 terjadi 2 hari setelah Lebaran.
Dengan estimasi jumlah penumpang 23.000 orang.
Arus balik dengan jumlah penumpang terbanyak terjadi di Stasiun Poncol dan Stasiun Tawang.
Semarang dengan sekitar 13.000 penumpang.
Tim Liputan CNN Indonesia.